So far sih masih aman dengan strategi.
Karena teknologinya sekarang ada sih ya untuk bisa menghubungkan.
Gadget dengan layar televisi.
Mungkin banyak orang tua yang nggak tahu bahwa itu bisa dilakukan sebenarnya.
Dilakukan, betul.
Memang harus selalu catch up dengan teknologi ya.
Tapi ini kalau dari sisi psikologisnya, apakah sexual education sudah diperkenalkankah?
Karena kan memang dari beberapa kasus tadi ada yang cerita setelah berhasil mendapatkan kepercayaan anak, diminta buka baju.
Iya tuh, aku juga penasaran, kita nyuruh nyuruh mandi ngerjain PR aja susah banget.
susah banget ya
Ya, nyuruh. Ini bisa nyuruh anak sampai.
Titip sama mereka, eh suruh anak gue mandi dong gitu ya.
Oh, boleh nggak gitu, saya hire deh gitu.
Itu ada nggak di rumah misalnya diperkenalkan juga jangan sampai melakukan.
Ini sih tantangan besar sih, aku percaya nggak orang tua tuh nggak mudah gitu melakukan ini.
Karena buat aku sendiri ini tuh wah gitu, mulainya tuh sulit banget.
Karena kita memang dibesarkan itu tuh tabu gitu.
Jadi ya memang kita biasain sih dari kecil anak-anak untuk bicara mengenai alat kelaminnya.
Sama seperti bicara bagian tubuh lainnya.
Kalau mata sakit kan ya mesti diobatin gitu.
Telinga, tangan, semua kan mesti dijaga kebersihannya, sama juga dengan yang lain-lain.
Berawal dari situ sih.
Bicara tentang itu, kemudian fungsinya, fungsi laki-laki, fungsi perempuan segala macam dibiasain untuk.
Nah, itu juga penting juga buat orang tua ngontrol reaksi gitu ya.
Ketika terus tiba-tiba udah terbuka, anaknya tanya sesuatu yang mengejutkan.
Itu tuh memang setengah mati sih ya.
Bunda, kenapa sih apa misalnya, kenapa sih kakakku mens?
Aku enggak gitu.
Gitu. Padahal sih dalamnya tuh udah dadu dadu dadu dadu gitu.
Kayak gitu deh, memang dibiasakan sih di rumah sehingga kita juga bisa masuk untuk ajarin mereka untuk jagain tubuhnya.
Yang mana yang mesti perlu ditutup, yang mana perlu dibuka, privacy, siapa aja yang boleh lihat, segala macam.
Lebih mudah masuknya ketika udah terbiasa ngobrolnya sih.
Pendidikan yang kayak gimana ya, Mbak, yang harus diberikan?
Yang pertama orang tua, yang kedua juga di sekolah sebetulnya.
Karena kan environment kedua itu di sekolah juga.
Kita tahu bahwa tidak semua sekolah juga aware dengan isu seperti ini gitu ya.
Seperti apa pendidikan kita harus menyesuaikan dengan perkembangan zaman seperti ini?
Nah, yang menarik adalah sebenarnya dari World Economic Forum itu di tahun 2016 itu sudah belum teoritis banget secara valid.
Tapi sudah menyinggung adanya digital quotient, yaitu cerdas digital.
Nah, ini juga jadi salah satu topik yang.
Harus masuk sebenarnya ke sekolah-sekolah.
Kalau dulu di sekolah sudah ada nih sex education.
Walaupun juga belum masif di seluruh Indonesia, tapi itu adalah langkah yang sangat baik.
Belum selesai tentang sex education, ternyata sudah langsung masuk lagi nih ada teknologi.
Yang pemanfaatannya juga perlu bijak, juga perlu tahu sesuai usianya lah.
Nah, digital quotient ini jadi sangat penting, jadi pagar juga untuk anak dan orang tua.
Jadi yang boleh di-share itu informasi apa sih?
Bukan hanya, oh aku pinter nih technically untuk akses internet, aku jago, aku bisa ini.
Tapi kemudian pemanfaatannya udah bijak belum ya?
Etika bersosmed, etika menggunakan gadget dan macam-macam.
Termasuk ke waktu juga, waktu penggunaan gawai juga. Durasi ya.
Karena juga kalau menyangkut yang tadi kasus untuk sampai ke child grooming, itu kan biasanya.
itu durasinya banyak banget tuh ya
Biasanya banyak dan biasanya malam.
Nah, ini yang kemudian kalau malam anak dikasih gawai, ya udahlah gitu kan, ketika itu orang tua sudah di kamar masing-masing.
Udah nggak tahu apa yang dilakukan oleh anak.
Nah, ternyata di situ mereka beroperasi.
Kamu kalau cat akan jadi keren deh.
Kamu akan dapat ini.
Aku anak-anakku apa?
Satu syaratnya adalah semua di charge di dalam kamar kita.
Itu sih lumayan ya.
Jadi karena kan bisa ternyata bisa diam-diam mereka bangun tengah malam untuk terus main.
Jadi malam-malam kalau tidur semua gadget di pooling di satu tempat.
Menarik juga itu ya. Bisa tuh dicoba. Iya.
Kalau enggak, nggak dikasih pulsa gitu ya?
Benar juga ya, memang harus begitu ternyata sekarang ya.
Kita juga apa sebagai orang tua juga harus bijak ya.
karena ada yang istilah namanya share and do

Bahwa kita sebagai orang tua terlalu banyak share tentang anak.
Yang sampai jadwalnya di mana, sekolahnya di mana, kebiasaannya apa.
Jangan sampai ada oknum-oknum yang tidak.
Memanfaatkan itu bahwa oh hobinya anaknya ini atau sekolahnya di sini.
Kegiatannya ini begitu ya.
Karena memang ternyata Mbak, mengenai sharenting itu memang jadi celah untuk para pelaku.
Terlebih dahulu dia akan ada yang namanya targeting victim.
Yang seperti apa sih yang akan bisa ikut dengan rayuannya dia.
Pertama dipelajari dulu nih, entah dari orang tuanya, keluarganya, atau dari sosial media anaknya.
Jadi ketika tahu jadwal, ketika tahu rumah, ketika tahu hubungannya tidak hangat.
Di situ dia bisa masuk sebagai akun anonim yang menawarkan.
Halo, aku baik sekali, aku bisa memberikan.
sahabatmu loh gitu ya
Oh, kita mesti lebih canggih nih, kita juga mesti riset nih berarti.
Ngeri ya sekarang ya.
Terakhir barangkali ngomongin gini.
Kalau bagaimana orang tua harus bersikap, saya pikir sudah banyak perbincangannya.
Malahan yang belum itu anak kita kan sekolah ya.
Bagaimana sebaiknya sekolah itu dibangun untuk bisa meningkatkan awareness tentang digital question ini?
Kalau dari harapannya Mbak Mona sebagai orang tua gitu.
Ngarepin sekolah itu bisa ngajarin apa sih tentang hal ini ke anak?
Kalau sekolah anak sih alhamdulillah memang selalu update ya.
Aku berharap sih semua bisa terjadi di semua sekolah.
Kayak misalnya ada pelatihan orang tua juga.
Apa perkembangan anaknya tergantung usianya apa gitu.
Jadi misalnya nih anakku yang umur 10 tahun.
Mandatory workshopnya tahun ini tentang puberty gitu kan.
Terus yang umur sekian mungkin ya itu tentang gadget gitu.
Umur sekian, nanti tentang konflik misalnya gitu.
Jadi memang sebagai orang tua juga kita rame-rame diajak untuk belajar bareng.
Jadi ada perkawinan gitu loh antara sekolah dan orang tua.
Jadi apa yang diajarkan sekolah dan apa yang diterapkan orang tua di rumah tuh.
Memang sejalan gitu.
Itu sih sebenarnya yang paling menolong ya buat aku.
Yang mudah-mudahan bisa diterapkan di sekolah lainnya gitu.
Kalau dari Mbak Dian?
Mungkin jadinya yang paling bisa dilakukan adalah masuk lewat jam pelajaran BK.
Kalau dulu bimbingan konseling. BK ya.
Selalu sampai sekarang masih ada.
Tapi kemudian kalau ditanya paling suka pelajaran apa, BK.
Kenapa? Karena jam kosong.
Nah, pendampingan terhadap apa namanya, konseling atau karir.
Kita bisa masuk sebaiknya sih entah bagaimana.
Karena memang belum ada kurikulum.
Ke arah sana.
Apalagi di negeri ya.
Di sekolah negeri masih belum ada gitu.
Sehingga memang bisa masuk setiap jam bimbingan karirnya itu.
Ada tema-tema yang bisa kita angkat sih tentang.
Kalau digital quotient sendiri ada 8 aspek.
Nah, apakah kemudian setiap pertemuan satu aspek dulu?
Pertemuan berikutnya yang kedua.
Karena kemarin saya baru menghadiri seminar kecil-kecilan gitu.
Pembicaranya juga menyatakan pentingnya nih.
Digital quotient ini di sekolah.
Pesertanya adalah anak-anak SMP.
Dan mereka sangat antusias ketika ditampilkan ada tabel.
Ayo, menurut kalian mana yang boleh di-share di sosial media?
Itu ya.
Kalau alamat, nama panjang, nama lengkap boleh nggak?
Nah, mereka masih bingung.
Simple sih ya, tapi itu penting loh sebenarnya. Iya.
Kita kayaknya juga perlu ikut.
Kayaknya kita perlu juga.
Kita bikin yuk.
Wah, mudah-mudahan.
Sebetulnya buat bukan hanya buat orang tua di rumah.
Tetapi juga untuk siapa tahu nanti ini institusi pendidikan yang menonton juga.
Bahwa pentingnya mengedukasi anak tentang digital.
Itu bukan hanya dari rumah tapi juga di sekolahnya.
Kita semua sama-sama belajar ya.
sama orang tua soalnya
sama orang tua betul betul
Soalnya. Orang tua, betul betul.
terima kasih juga sudah diundang
terima kasih juga mbak mona
Kasih juga sudah diundang.
Bersama kami di Good Morning.
Ya, semoga berguna lah ya untuk orang tua di rumah.
Menghadapi anak-anak yang sekarang semakin susah ditebak mau ke mana arahnya.
Jangan patah semangat bahwa pasti selalu ada jalan ya.
Dan juga kita pasti punya banyak sekali informasi tentunya buat Anda di rumah.
Salah satunya Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Joko Widodo ikut membatik dalam acara Batik Kemerdekaan di stasiun MRT Bundaran HI.
Informasinya usai jeda ya.
Tetap bersama kami di Good Morning.